Bila Anda melewati Desa Ngadirejo, Kecamatan Tutur, Kabupaten Pasuruan, Jawa Timur,
Rugi kalau tidak melihat pemandangan unik di sebuah makam umum desa setempat.
Pasalnya, makam umum yang biasanya terkesan kotor dan seram.
Namun di makam ini justru bersih dan berwarna-warni, bahkan tertata rapi.
Sejak puluhan tahun ini, warga desa setempat mengecat makam keluarganya sesuai selera keluarganya.
Tak ayal, makam umum terlihat cantik, asri, dan sedap dipandang.
Apalagi daerah makam ini berada di lereng Gunung Bromo.
Tak hanya itu, makam umum ini juga terdapat makam lintas agama mulai dari makam Islam, makam Nasrani, dan makam Hindu.
Menurut Modin Desa mengatakan makam warna-warni ini sudah ada sejak 20 tahun lalu.
Warga setempat sengaja mengecat makam ini untuk menandai anggota keluarganya dikubur di makam tersebut.
20 tahun yang lalu lebih itu warga itu yang punya family di kubur-kuburan ini kan.
Merawat familinya yang ada di sini.
Dengan bukti kalau nisan-nisan ini dicat, dibersihkan, itu berarti warganya masih peduli.
Jadi membawa cat apa adanya, apa yang dia punya.
Makanya catnya tidak bisa seragam.
Makam umum warna-warni lintas agama ini menandakan bila warga di lereng Gunung Bromo hidup rukun.
Damai dan menjalin persatuan dan kesatuan bangsa.